Untuk membatasi gerak warga yang berkerumun di dekat lokasi.
Namun belum diketahui sumber ledakan.
Warga menyebut terdengar dua kali suara ledakan keras.
Ledakan-ledakan ini membuat warga sekitar panik.
Termasuk para penumpang Transjakarta yang berada di halte.
Dan kita sudah terhubung dengan jurnalis Transmedia.
Efrisal untuk mengetahui situasi terkini.
Efrizal, bisa diceritakan bagaimana kronologis terjadinya ledakan?
Sampai saat ini ledakan terjadi di Terminal Kampung Melayu.
Tiba-tiba saja terjadi ledakan dan mengakibatkan dua korban.
Salah satunya warga sipil.
Serta petugas kepolisian yang sedang berjaga di dekat area tersebut.
Efrizal, posisi Anda sekarang di mana?
Untuk sekarang ada di depan TKP persis.
Di depan lokasi ledakan.
Baik, ledakan terjadi pukul berapa?
Dan sekarang apakah ada korban luka-luka?
Ataupun mungkin yang meninggal?
Untuk korban sementara yang saya lihat tadi di lokasi.
Ada dua warga sipil serta petugas kepolisian.
Dan langsung dilarikan ke rumah sakit terdekat.
Tadi informasi yang kita dapat, ledakan terjadi di dekat toilet.
Kalau tidak salah.
Apakah benar ini?
Bagaimana kondisi di toilet itu sendiri?
Dan sejauh mana kerusakannya?
Dan sampai jarak berapa meter dari toilet kerusakan yang terjadi?
Untuk kerusakan yang terjadi, kerusakan hanya tampak toilet-toilet.
Serta kendaraan-kendaraan motor yang terparkir.
Dan angkot-angkot yang terparkir di dekat toilet.
Baik, korban luka dibawa ke rumah sakit mana tadi, Efrizal?
Untuk rumah sakit terdekat di wilayah dekat Kampung Melayu ini.
Rumah Sakit Premier Jatinegara.
Ada berapa banyak petugas yang Anda lihat di sana?
Baik dari petugas kepolisian atau petugas medik.
Sampai saat ini baru terlihat puluhan petugas kepolisian.
Dari Polres Jakarta Timur, Polsek Jatinegara.
Yang sudah datang ke lokasi kejadian.
Apakah akibat dari ledakan ada kobaran api begitu?
Atau seperti apa keadaan di sana?
Untuk saat ini tidak ada dampak dari.
Untuk kobaran api sendiri tidak tampak.
Untuk pada saat ledakan hanya tampak asap asap di lokasi toilet.
Serta kerusakan-kerusakan motor dan mikrolet mikrolet.
Yang terparkir di samping toilet yang terjadi ledakan.
Apakah garis polisi sudah terpasang?
Dan masyarakat sekitar juga sudah ditertibkan.
Untuk garis polisi sudah terpasang.
Jauh dari lokasi.
Sekitar 500 meter dari lokasi kejadian.
Apakah Anda sudah berhasil berbicara dengan
Mungkin salah satu petugas di sana.
Petugas kepolisian yang bisa.
Bercerita kepada Anda.
Dugaan penyebab dari ledakan?
Untuk petugas sendiri.
Sampai saat ini belum ada yang bisa dikonfirmasi.
Dan para petugas masih melakukan.
Pemasangan garis polis lain.
Dan mengatur warga yang berkerumun.
Di dekat lokasi.
Oke, bisa saya ulangi lagi kemudian.
Jumlah korban terluka ada berapa orang?
Untuk saat ini yang terlihat.
Dua korban dari warga sipil satu.
Untuk korban keduanya lelaki.
Apakah mereka penumpang?
Atau hanya masyarakat yang ada di sekitar sana?
Untuk korban sipil masyarakat.
Dan petugas kepolisian.
Masyarakat dan petugas kepolisian.
Begitu? Siap, iya Mbak. Iya. Kemudian apakah ada di stasiun tersebut?
Apakah kendaraan-kendaraan lainnya yang beroperasi?
Ke mana? Untuk di terminal.
Bus Kampung Melayu, semua bus yang hendak masuk atau hendak keluar dari terminal Kampung Melayu semua diberhentikan dan dikeluarkan dari lokasi terminal.
Sementara untuk dari jalan raya menuju Matraman ditutup sementara oleh petugas kepolisian.
Situasi lalu lintas di sekitar area tempat terjadinya ledakan seperti apa? Apakah terjadi kemacetan yang parah?
Untuk lokasi mendekati Terminal Kampung Melayu, jalan ditutup menuju arah Matraman. Dari Cawang menuju arah Matraman, jalan ditutup, dialihkan.
Untuk kejadian pertama kalinya terlihat kepulan asap dan terdengar dua kali ledakan di lokasi kejadian.
efri bisa anda ulangi lagi mungkin laporan pertama kali pandangan mata anda saat anda tiba di sana

Terima kasih Efrizal atas.
Informasinya kami akan mencoba kembali ke Anda nanti untuk update terakhir.
Dan kita juga akan mencoba berhubungan dengan salah satu saksi mata, Sulaiman Sujono.
Selamat malam, Pak Sulaiman.
Ya, selamat malam, Mbak.
Pak Sulaiman, Anda berada di mana posisinya sekarang?
Sekarang saya di rumah.
Baik, Anda ada di sana pada waktu kejadian, tepatnya pukul berapa, Pak?
Sekitar jam.
9, lebih kurang 10 menit lah.
Ya, ya. Bisa diceritakan kronologis terjadinya ledakan atau apa yang Anda saksikan di sana pada pukul 9 malam tadi?
Jadi saya baru pulang kantor, posisi saya ada di atas ojek dari arah Jatinegara.
Waktu saya lewat itu sudah ada beberapa orang yang terlihat panik.
Jadi saya ngambil asumsi, oh mungkin ada perkelahian.
Atau keributan di dekat situ.
Tapi kemudian beberapa meter setelah flyover Kampung Melayu saya dengar ada ledakan.
Ledakannya arahnya dari arah terminal.
Kemudian saya berhenti, saya turun untuk mengabari beberapa rekan saya.
Saya melihat di situ masyarakat sudah mulai menjauh.
Sudah ada anggota kepolisian yang mensterilisasi TKP.
Dan dari jauh yang
Yang saya bisa lihat kerusakan di halte busway.
Pak Sujono, berarti waktu Anda berada di sana, Anda sempat mendengar ledakannya, Pak ya?
Seberapa besar suaranya bisa Anda ceritakan?
Cukup keras ya, karena jarak saya dengan halte busway nggak terlalu jauh.
Sekitar ya 10-20 meter.
Memang kalau dibilang cukup keras ya cukup keras.
Apakah itu membuat Anda kemudian berhenti?
Supir ojek saya sih langsung berhenti ya.
Dan saya minta berhenti juga untuk memastikan.
Kemudian informasi apa yang didapat dari supir ojek saat ia memastikan ledakan tersebut?
Saya memastikan, saya langsung turun untuk.
Anda sendiri yang langsung turun.
Beberapa teman saya.
Dan saya nggak bisa memastikan itu ledakan sumbernya dari mana.
Ledakannya dari alat atau dari hal-hal biasa.
Jadi saya kurang bisa memastikan ya itu ledakannya dari apa sumbernya.
Ada berapa kali, Pak, ledakan yang Anda dengar?
Yang saya dengar sendiri sekali.
Kemudian setelah Anda dengar, Anda berhenti, Anda turun dan bertanya kepada masyarakat.
Apakah tingkat kepanikan yang Anda saksikan di sana, seberapa paniknya masyarakat?
Seberapa panik sih?
Yang panik berusaha menjauh ya.
Sampai-sampai beberapa mobil muter arah dan melawan arus di Jalan Otista Raya.
Cuma di saat yang sama banyak masyarakat yang melewati Kampung Melayu pada saat itu berhenti.
Baik motor maupun mobil. Banyak yang berhenti untuk nonton, banyak yang berhenti untuk berusaha mengambil foto.
Naik-naik ke pembatas jalan, naik ke jembatan penyeberangan.
Bahkan di flyover Kampung Melayu juga mulai macet tuh sayangnya.
Baik, ada kobaran api kah yang Anda lihat?
Tidak ada kobaran api. Ini sekarang baru jam 10, tapi Anda sudah tiba di rumah, berarti tidak terlalu parah, Pak ya, kemacetan yang disebabkan oleh ledakan tersebut?
Rumah saya dekat sih, Mbak.
Dekat dari tempat ledakan. Iya.
Apakah Anda sudah berbicara dengan tetangga Anda mungkin ada yang juga mendengar dan menyaksikan hal serupa dengan Anda?
Beberapa tetangga saya sih.
Yang tinggal dekat daerah Kampung Melayu.

Yang dekat sini, yang dekat rumah saya, di daerah Otiva 3 nggak ada yang bilang.
Baik, terima kasih atas informasinya dan waktunya di CNN Indonesia, Pak.